Ya, Presiden Joko Widodo menghadiri kejuaraan panahan Bogor Terbuka 2017.
Namun ada yang spesial dari kedatangan Jokowi di acara ini.
Ia datang bukan sebagai orang nomor satu di Indonesia saja.
Melainkan juga sebagai peserta lomba.
Nah, ini dia Presiden Joko Widodo hadir di lapangan Wirayuda Pusat Pendidikan Zeni Kodiklat TNI AD Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Didampingi Menteri Pemuda dan Olahraga, Presiden mengikuti kejuaraan tingkat nasional Bogor terbuka.
Di kelas eksekutif 20 meter.
Presiden mengikuti 4 set lomba memanah bersama dengan 30 pemanah lainnya yang mengikuti kejuaraan ini.
Jokowi juga sudah melakukan persiapan latihan di Istana Bogor setiap minggunya.
Selama 4 bulan terakhir untuk mengikuti kejuaraan ini.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Bogor, Jawa Barat.
Edo, ini luar biasa sekali.
Seorang presiden berlatih dalam waktu 4 bulan demi untuk memanah begitu.
Ini bagaimana? Apakah hasilnya positif begitu? Apakah sudah ada dirilis begitu hasilnya bagaimana?
Ya, Iqbal, kurang lebih sekitar setengah jam yang lalu kejuaraan panah Bogor Terbuka tahun 2017 ini sudah usai dilakukan.
Dan keterlibatan Presiden Joko Widodo selaku peserta panah di acara ini juga sudah usai pada pukul 11.30.
Siang tadi. Dapat saya informasikan Presiden mendapatkan hasil yang cukup lumayan dan sangat memuaskan di angka 100.
Dari angka tertinggi dari para 30 kontestan di kelas eksekutif 20 meter ini di sekitar angka 200.
Artinya presiden ada di sekitar papan tengah di antara 30 kontestan yang lainnya.
Dan tadi disampaikan juga dalam keterangan persnya, Presiden menyampaikan bahwa hasil ini cukup memuaskan dan sesuai dengan prediksi dari hasil latihan yang
4 bulan selama latihan cukup intensif dan 7 bulan persiapan secara umum yang dilakukan Presiden untuk mengenal bidang olahraga panah ini, Iqbal.
Angka 107 ini juga diikuti oleh Menpora, di mana Menpora Imam Nahrawi juga mengikuti acara ini dan mendapatkan skor 100 dari 30 kontestan yang lainnya.
Artinya Iqbal, kalau tadi berdasarkan hasil keterangan dari Presiden terkait dengan agenda ini adalah kejuaraan pertama yang diikuti oleh Presiden Joko Widodo secara langsung dan Presiden merasa cukup.
Dan tidak grogi sama sekali meskipun dia harus berhadapan dengan 30 pemanah lainnya, dan ada beberapa pemanah di antara lainnya adalah pemanah profesional yang sudah lama berkecimpung dan juga turut serta dalam beberapa kompetisi. Dan meskipun ini ada
Pertama yang diikuti oleh Presiden Joko Widodo, Presiden menyatakan dirinya tidak grogi sedikit pun dan mencapai hasil yang cukup memuaskan.
Walaupun tidak bisa mendapatkan juara satu atau juara pertama tentunya.
Dan tadi kalau tadi saya melihat dari tiga sasaran itu di bidang putih bagian terluar dan juga ada bagian keduanya itu biru, merah dan kuning di bagian utama.
Presiden tadi mendapatkan satu titik utama, itu di titik kuning.
Dari sekitar 6 set yang diikuti Presiden, ada satu anak panah yang mengenai titik utama dari target panah ini sendiri.
Dan Iqbal, ini tentunya merupakan pemandangan yang tidak biasa juga bagi warga Bogor dan sekitarnya dan juga para kontestan panah.
Di mana Presiden Joko Widodo hadir di lapangan Kompleks Pusdiklat Zeni Bogor, Jawa Barat ini bukan sebagai Presiden Republik Indonesia saja.
Melainkan juga sebagai orang yang turut serta dalam perlombaan di kelas eksekutif jarak 20 meter.
Lalu kegiatan selain memanah di sana, apalagi yang bisa menarik warga ataupun Presiden Joko Widodo sendiri?
Selama mengikuti ajang panahan ini?
Ya Iqbal, tadi tentunya Presiden juga ikut meninjau proses berjalannya lomba memanah ini.
Lomba memanah ini tentunya tidak hanya diikuti oleh kelas eksekutif saja.
Melainkan juga ada kelas anak-anak mulai dari SD hingga SMP.
Tadi Presiden juga memberikan tanggapan bahwasanya para anak-anak yang mengikuti kelas ataupun lomba memanah ini.
Juga dinyatakan Presiden memiliki kualitas yang sangat bagus.
Dan ini merupakan langkah awal.
Menurut Presiden untuk membibit atau memupuk prestasi para atlet khususnya di bidang panahan.
Mengingat memang tidak sedikit juga tadi para atlet panah anak-anak juga cukup memukau Presiden melalui penampilan-penampilannya.
Yang ada sebelum Presiden melakukan lomba itu sendiri.
Dan tadi Presiden memesankan bahwa pemupukan atlet khususnya di bidang panahan ini jelas harus dilakukan dari anak-anak ini.
Jadi lomba-lomba serta ajang kompetisi seperti ini yang melibatkan anak-anak dalam bidang olahraga di pesan Kolonel Presiden harus sering dilakukan untuk memupuk serta mencari bibit-bibit para olahragawan di Indonesia tentunya. Iqbal.
Baik, Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia dari Bogor, Jawa Barat, terima kasih.